Ya, dan kini kita akan bergabung dengan konferensi pers yang dilakukan di gedung KPK Jakarta sehubungan dengan ditangkapnya Wakil Ketua DPR Taufik Kurniawan.
Oktober 2018 yang lalu. Sebagai pemenuhan hak tersangka, KPK juga telah mengirimkan pemberitahuan dimulai penyidikan SPDP pada tersangka sebelum 3 hari setelah penyidikan dilakukan, yaitu pada tanggal 18 Oktober 2018 yang lalu.
Keduanya tersangka ini, yaitu CW dan TK, menambah daftar pihak yang diduga sebagai pelaku dalam perkara ini.
Jumlahnya menjadi 11. Sebelumnya KPK telah menetapkan 9 orang sebagai tersangka terkait proyek di Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Kebumen dalam APBDP 2019.
Pengadaan barang dan jasa bersumber dari dana APBD Kabupaten Kebumen 2016 dan penerimaan suap oleh Bupati Kebumen bersama-sama orang dekatnya.
Dan juga satu korporasi.
Dalam dugaan tindak pidana pencucian uang.
Kelihatannya ini cukup lengkap.
Dari mulai DPR, kemudian kepala daerah, DPRD, ya semuanya tindak pidana pencucian uang.
Orang tersangka yang terdahulu mungkin saya bisa bacakan kembali, yaitu SGW.
Ia ini merupakan PNS pada Dinas Pariwisata Kabupaten Kebumen.
YTH ini juga Ketua Komisi A di DPRD.
bupati kebumen juga dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
AP Sekretaris Daerah.
Kemudian BSA swasta.
Ini anggota Komisi A DPRD.
Merupakan komisaris di PT KAK.
Kemudian MYF adalah Bupati Kebumen 2016.
Dan HA adalah swasta.
Sedangkan untuk satu korporasi yang diduga sebagai pelaku tindak pidana pencucian uang.
Yaitu PT Trada.
Penyidikan sedang berjalan dan diharapkan dalam waktu dekat akan segera dilimpahkan ke penuntutan.
Kesembilan tersangka tersebut telah divonis.
Telah divonis Pengadilan Tipikor Semarang.
Tersangka pertama saat ini sedang menjalani pidana masing-masing.
Sedangkan dua tersangka terakhir, putusannya telah dibacakan majelis hakim pada Senin tanggal 22 Oktober yang lalu.
Dengan vonis terbukti menerima suap.
Pengembangan penanganan perkara hingga menjerat 11 orang dan satu korporasi dari berbagai unsur dalam perkara ini menjadi salah satu bukti.
Bahwa OTT yang dilakukan oleh KPK walaupun.
Awalnya kadang-kadang.
Ya, kadang-kadang sedikit.
Sedikit, tapi menurut saya banyak juga. Sedikit uangnya awalnya.
Tapi faktanya bisa dikembangkan.
Penyidikan itu bisa dilakukan sehingga menjadi pintu masuk untuk membuka tindak pidana-tindak pidana yang lainnya.
Sehingga menemukan pelaku-pelaku korupsi.

Itu dulu yang bisa kami sampaikan ya.
Memang peristiwa ini yang cukup sisa dimulai dari awal.
5%.
Kemudian kepala daerahnya.
Motong lagi 2%.
Kemudian di dalam penetapan lagi.
Penetapan untuk DPRD tingkat daerah, tingkat kabupaten.
Ada sesuatu lagi yang diberikan.
Jadi kalau kita hitung-hitung.
Persentase yang banyak di dalam perjalanannya.
Sampai dengan bisa dinikmati oleh masyarakat.
Sekian dan terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Bu Basaria.
Jadi teman-teman semua.
Sebelum saya buka sesi pertanyaan.
Kenapa penting bagi kami untuk menjelaskan betapa sistematisnya dugaan korupsi di Kebumen ini?
Ini menunjukkan bahwa alokasi DAK atau dana alokasi khusus yang seharusnya dinikmati oleh masyarakat.
Tapi kemudian dipotong dan justru dinikmati oleh pihak-pihak tertentu saja yang menduduki jabatan di DPR.
Di DPRD dan kepala daerah.
Ataupun pihak swasta.
Sehingga akhirnya yang paling dirugikan dari korupsi ini adalah masyarakat itu sendiri.
Ini agak lebih sistematis karena dari atas sampai ke bawah kemudian diproses.
Kita buka sesi pertama, maksimal 2 sesi saja.
Satu Mario, teman-teman yang lain silahkan kalau ada yang ingin bertanya.
Cukup satu orang, silakan Mario.
Ya, mudah-mudahan mewakili.

Telah ditetapkan menjadi tersangka untuk dugaan suap dana alokasi khusus Kabupaten Kebumen.
KPK sudah melakukan pencegahan bagi Taufik untuk bepergian ke luar negeri.
Kepala Bagian Humas dan Umum Direktorat Jenderal Imigrasi Theodorus Simarmata.
Membenarkan adanya surat permintaan pencegahan ke luar negeri untuk Wakil Ketua DPR Taufik Kurniawan.
Yang diajukan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.